Nilai tukar rupiah masih bergerak di bawah garis fundamentalnya.
Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo memproyeksikan masih ada potensi penguatan rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Meski dalam beberapa pekan terakhir, rupiah tertekan oleh ketidakpastian global.
Khususnya kenaikan yield US Treasury sejak awal tahun akibat akselerasi pertumbuhan ekonomi di Amerika Serikat.
Namun Periwarjo menilai kondisi perekonomian dalam negeri yang terus membaik akan mendorong penguatan nilai tukar.
Bank Indonesia memperkirakan rupiah tahun ini berada di level 14.200 hingga 14.600 per dolar Amerika Serikat.
Sementara tahun depan diproyeksikan menguat ke level 14.100 hingga 14.500 per dolar Amerika Serikat.